Dalam rangka untuk menjaga.
Tim harus betul-betul menjaga.
Marwah itu sesuai dengan.
Komitmen Bapak Kapolri.
Komitmen Bapak Kapolri, tim harus.
Bekerja secara profesional.
Maksimal dengan proses.
Pembuktian secara ilmiah.
Ini merupakan suatu keharusan.
Oleh karenanya untuk menjaga.
Transparansi dan akuntabel.
Pada malam hari ini.
Bapak Kapolri memutuskan.
Yang pertama yang dinonaktifkan adalah
Pada malam ini adalah.
Kapolres Jakarta Selatan.
Kombes Pol Budi Hadi. Khusus untuk Kombes Pol Budi.
Nanti akan secara administratif akan ditunjuk oleh.